Landscape ekonomi juga akan berubah dan bergeser.
Sebenarnya sih ada, cuman aku yang nggak ikut karena.
Satu orang terkena pecahan kaca dan satu lainnya terkena peluru tersangka.
Bergabung bersama kami malam hari ini Derajat Martianto, Wakil Rektor Bidang Pendidikan dan Kemahasiswaan IPB.
Saat mendengar bahwa Mahkamah Agung ini membatalkan hukuman mati Ferdy Sambo dan juga mengurangi hukuman dari Putri Candrawathi?
Intervensi apa ya? Pelayanan gitu loh.
Ya, pekerjaannya ya membantu juga ngasih tahu apa penumpang yang.